Presiden Joko Widodo kembali melakukan kunjungan ke kawasan Malioboro, Yogyakarta pada Sabtu malam.
Jokowi nampak santai menggunakan kaos lengan panjang berwarna hijau menyusuri Jalan Malioboro dengan berjalan kaki.
Di Liboro ini rezeki banget bisa ketemu Bapak Jokowi. Seneng banget gitu kan, ketemu. Kalau di Jakarta sering paling lewat iring-iringannya doang. Pas ini ketemu langsung, foto bareng, foto berdua, wah keren banget.
Kehadiran presiden ini sontak membuat masyarakat yang sedang menikmati malam di kawasan Malioboro langsung mengerubungi dan berebut untuk berswafoto.
Tua, muda, hingga anak-anak terlihat sangat antusias dengan kedatangan presiden tersebut.

Kita lagi kuliah gitu, terus kebetulan ketemu sama Pak D di sini.
Dan diberi kesempatan untuk foto-foto.
Seneng banget gue sama orang idola satu Indonesia nggak sih?
Selain menyapa masyarakat secara langsung, Jokowi juga membagikan bantuan kepada beberapa pedagang yang ditemuinya.
seharian dapat berapa dua ratus satu ratus lima puluh
Berapa? 200, 150.
Apa nih dari Bapak? Uang. Gimana? Buat
Apa nih rencananya, Wak?
Usai berkeliling dan menyapa warga, Jokowi pun kembali ke Gedung Agung Istana Kepresidenan.
Sebelumnya pada Jumat malam, Presiden Jokowi didampingi Ibu Negara Iriana juga berkeliling Malioboro dengan menaiki andong.
Pertama kali duduk dan pertama kali berhadapan langsung.
Bapak Presiden Joko Widodo, semoga Bapak Presiden dan keluarga diberi kesehatan.
Jokowi juga ditemani.
Kata orang-orang ada Pak Jokowi, terus saya nunggu udah 2 jam di sini kan, katanya mau lihat sini, terus nggak jadi. Jadi saya lari sampai.
Terus Pak Jokowi datang, baru saya dapat baju. Dengan menggunakan kaos lengan panjang berwarna merah, Jokowi pun juga membagikan bantuan amplop berisi uang tunai kepada para pedagang. Seneng banget, Mbak, seneng pokoknya seneng banget bisa menolong pengasong. Seneng banget, Mbak. Suruh semangat jualnya.
Para pedagang pun merasa senang dan terbantu dengan bantuan yang diberikan.